Penyelenggara gerakan Reuni Alumni 212 memastikan tidak ada unsur politis dalam gerakan tersebut.
Salah satu penyelenggara, Ketua GNPF Ulama Yusuf Martak, bahkan bersumpah reuni 212 tidak akan ditunggangi kepentingan politik mana pun.
Yusuf Martak menegaskan reuni 212 murni kegiatan silaturahmi umat Islam se-Indonesia. Tentang agama,
Seluruh peserta dihimbau untuk tidak membawa atribut partai politik dan tidak menyerukan dukungan kepada salah satu pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Sementara Ketua Persaudaraan Alumni 212 Slamet Ma'arif mengatakan pihaknya telah berkoordinasi dengan aparat kepolisian untuk menjaga keamanan dalam reuni 212 besok.
Slamet juga akan menegur peserta yang ketahuan melakukan orasi politik dalam kegiatan esok.
Demi Allah, wallahi saya bersedia tidak punya agenda politik sama sekali di dalam pengadaan acara ini.
Adanya keterkaitan dengan paslon-paslon tertentu.
Secara individu memang sama-sama yang ada di sini pun semua juga sudah punya posisi pilihan masing-masing.
Tapi tolong dibedakan antara alumni 212 dengan organisasi persaudaraan 212. Alumni.
Reuni 212 ini adalah acara untuk temu kangen, yaitu pada para alumni.
212. Nah, jadi itulah.
Yang perlu dibedakan penyelenggaranya Persaudaraan 212 gabungan GNPF, FPI, dan ormas-ormas yang lain.
Oleh karenanya komunikasi, dialog, dan koordinasi dengan pihak keamanan sering kita lakukan.
Bahkan semalam juga kita koordinasi dengan Polda Metro Jaya untuk bagaimana mengantisipasi keamanannya.
Dari kami, dari Laskar, dari Pendekar Jawara itu menurunkan 6.400 keamanan. Kemudian pihak kepolisian sendiri.
Misalnya 20.000. Nah, sudah disepakati beberapa hal untuk bagaimana mengatasi masalah di lapangan.